Terus ngapain kamu cerita sama aku? Karena kita sama. Kita sama.
apa dia bilang kalau hari ini bakal terlambat

Sholat di masjid segala. Sholatnya kan bisa di rumah. Pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Restu, sini. Bapak mau bicara sama kamu. Bapak meminta maaf. Selama ini Bapak sudah salah menilai tentang Asma.
Sekarang Bapak baru sadar kalau Asma itu memang anak yang baik. Bapak kok minta maafnya sama Restu? Bapak

Menganggap Asma seperti adik sendiri.
alhamdulillah kalau gitu mah asma mau ketemu nama yang lain
dimakan dimakan tuh ama kuda kuda doyan
Gak ada kerjaan ya sampai jam segini.